Damai sekali ya ngelihat ada pertemuan begitu, tidak ada permusuhan, semua saling memaafkan, saling bersilaturahmi.
Hanum juga harus seperti itu.
Dong harus. Tapi kebetulan kalau di rumah saya budayanya karena nenek saya di rumah, jadi orang-orang yang datang ke rumah.
Oh, jadi nggak perlu pergi-pergi ke mana-mana ya, cukup di rumah saja tinggal bagi-bagi angpao.
Ya, memang selain presiden dan putra dari presiden, momen Idul Fitri saat ini juga dimanfaatkan kepala daerah.
Untuk lebih dekat dengan rakyat dan menyerap aspirasi melalui acara open house.
Nah, hal inilah yang juga dilakukan oleh tiga gubernur di Pulau Jawa, mulai dari Gubernur Jawa Barat hingga Jawa Timur.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan keluarga mengadakan open house di rumah dinasnya di Gedung Pakuan, Jalan Cicendo, Bandung, Jawa Barat.
Di hari pertama Lebaran, Rabu 5 Juni 2019.
Open house ini merupakan open house pertama kali sebagai Gubernur Jawa Barat.
Pertama, saya dan Pak UU sebagai Gubernur Wakil Gubernur Jawa Barat, tadi kita sama-sama sholat Id di Gasibu.
Kemudian lanjut open house. Tadi saya memberi pesan, pesannya sama, Ramadan sudah berakhir, saya doakan semuanya panjang umur.
Bertemu lagi dengan Ramadan tahun depan, kemudian sholat Idul Fitri ini kita berdoa semuanya meraih kemenangan.
Ciri kemenangan adalah mampu memaafkan.
Hari pertama Lebaran, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Menggelar open house di rumah mertuanya di kawasan Kauman, Purbalingga, Jawa Tengah.
Sejak pukul 1 siang, Ganjar bersama istri dan anak menyelami masyarakat yang datang.
Selain disediakan berbagai makanan seperti bakso, sate, dan rujak, warga yang datang juga dihibur live music.
Saya ngecek langsung CCTV 24 jam, komentar masyarakat, ini mungkin Lebaran paling lancar.
Kalau yang lancar, harga-harga juga relatif stabil, maka candaan mereka ini gimana sih?
Pemerintah kok membuat tradisi baru, masa Lebaran nggak macet?
Gimana sih pemerintah membuat tradisi baru, menghilang-hilangkan tradisi lama ini? Harga-harga kok nggak naik?
Artinya dua statement yang muncul di medsos itu menunjukkan dan meyakinkan bahwa proses Lebaran berjalan dengan baik.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawangsa melakukan open house untuk masyarakat di Gedung Negara Grahadi, Surabaya.
Hovifah didampingi sejumlah kepala UPD beserta Muspida berbaur dengan masyarakat.
Jawa Timur menekankan tidak boleh ada jarak antara pemerintah dan warga.
Ini gedung negara, mereka warga negara.
Bukankah mereka selama ini melihat dari jarak jauh?
Kapan hari itu saya terenyuh karena ada seorang ibu ketika mengikuti terawih di sini itu bersyukur.
Karena dulu saya waktu jadi pramuka saya cuma melihat dari depan, sekarang bisa ikut sholat di Musola Grahadi.
Nah sekarang kalau mereka-mereka juga bisa ke sini.
Momen Idul Fitri menjadi salah satu momen tidak hanya saling memaafkan bila ada kekurangsesuaian kebijakan yang diterapkan.
Sekaligus sebagai momen untuk menyerap aspirasi masyarakat secara langsung.
Tim Liputan CNN Indonesia.